Sebagai salah satu destinasi wisata favorit.
Kota Bandung menawarkan berbagai jenis tujuan wisata.
Salah satunya adalah kafe dengan konsepnya yang tidak biasa.
Berikut sajian kulinernya.
Selain panorama alamnya yang indah,
Kota Bandung juga terkenal dengan wisata fashion dan juga kuliner.
Banyaknya wisata kuliner di Bandung.
Membuat pengelola tempat makanan maupun kafe.
Harus selalu menampilkan ide kreatif untuk menarik wisatawan.
Salah satunya ialah Cafe Gold Star.
Kafe ini menawarkan suasana yang tidak biasa.
Yaitu kafe berkonsep goa.
Hampir setiap ruang menghadirkan suasana yang mengadopsi goa di Yunani.
Di setiap ruangan memiliki nama berbeda-beda.
Menu yang ditawarkan pun beragam.
Mulai dari western sampai makanan khas Indonesia.
Ya, saya ambil konsep ini sebenarnya dari Yunani ya.
Karena saya lihat Santorini itu benar-benar negara yang
Sangat indah.
Dan mereka juga dari suasananya.
Saya sengaja membawa konsep itu ke Indonesia.
Supaya orang Indonesia yang nggak bisa pergi ke sana.
Juga bisa merasakan untuk gimana sih rasanya.
Nikmatin gua di Santorini tuh gimana sih gitu.
Buat Anda yang ingin bersantap dengan suasana fantasi,
Bisa mencobanya di kafe.
Anda bisa merasakan dunia peri.
Dunia hayalan yang penuh dengan cerita.
Menu yang disajikan oleh pengelolanya mempunyai kisahnya masing-masing.
Seperti yang ada di dalam dunia dongeng.
Konsep yang ditawarkan dari Sleeping Forest ini sendiri.
Kita menawarkan untuk family dan juga anak-anak sendiri.
Jadi mereka bisa bermain dan juga orang tuanya sendiri bisa makan di sini gitu loh.
Dan restoran yang kita punya di sini nih.
Bukan hanya sekedar restoran yang hanya menyediakan makanan.
Cuman kita juga di sini menyediakan.
Ke depannya akan ada buku cerita.
Dan juga akan ada show-show yang itu mungkin di Indonesia.
Dia baru ada satu, yaitu di Sleeping Forest Bandung.
Kafe unik lainnya ialah Cafe The Moners.
Kafe ini ditujukan buat Anda yang suka Doraemon.
Di sini, seluruh interiornya dibuat dengan nuansa Doraemon.
Ada replika kamar Nobita dan Doraemon.
Lengkap dengan komiknya.
Menu yang ditawarkan juga terkait kartun kucing itu.
Nasi kari dengan bentuk menyerupai Doraemon.
Serta es campur jeli penerjemah berbentuk Doraemon.
Cafe The Monas ini awalnya dari komunitas.
Komunitas yang penyuka Doraemon gitu.
Sehingga katanya, oh ini unik gitu.
Doraemon itu bisa untuk dewasa, anak-anak.
Sampai yang lain itu universal.
Nah, maka dibuat Cafe The Monarch ini gitu.
Dari setahun yang lalu kurang lebih.
Satu tahun lebih, sekitar 1 tahun setengah.
Kayak Jerry Translator juga termasuk dari Doraemon gitu.
Ya, usai menikmati suasana Doraemon di Cafe Doraemon ini,
Anda juga bisa menikmati makanan dengan bentuk unik.
Yaitu menyerupai Doraemon ini di cafe ini.
Dan Anda bisa mengajak saudara, teman,
Ataupun keluarga Anda untuk menghabiskan akhir pekan di kafe ini.